Dan kami yakin yang bersangkutan akan kooperatif. Kita tahu Pak Sahroni sudah nyaman. Nanti kami informasikan. Tadi dari tim penyidik akan menjadi.
Kompas TV, independen, terpercaya.